Saudara, sejumlah massa jurnalis dan pekerja media menggelar demo di depan gedung DPR MPR RI Jakarta.
Mereka menolak revisi Undang-Undang Penyiaran yang dinilai membahayakan kebebasan pers.
Sejumlah organisasi profesi jurnalis seperti Ikatan Jurnalis Televisi Indonesia atau IJTI.
Dan Aliansi Jurnalis Independen atau AJI membawa sejumlah atribut tuntutan demo.
Mereka menyampaikan orasi tuntutannya di depan gerbang gedung DPR MPR.
Sebelumnya, pihak DPR menegaskan tidak mengecilkan peran pers terkait kontroversi draft RUU penyiaran.
Draft RUU Penyiaran juga masih ada di Badan Legislasi dan belum dibahas bersama pemerintah.
DPR masih membuka ruang kepada publik untuk memberikan masukan seluas-luasnya terkait RUU ini.
Jurnalis di Kota Bogor menggelar aksi teatrikal di Simpang Gadog, Bogor, Jawa Barat.
Mereka menilai revisi UU Penyiaran akan membelenggu kebebasan pers.
Jurnalis yang tergabung dalam IJTI, PFI, dan PWI menggelar aksi teatrikal menolak revisi Undang-Undang Penyiaran.
Mereka juga melakukan tabur bunga sebagai simbol matinya kebebasan pers.
Salah satu poin yang dinilai telah membelenggu kebebasan pers adalah melarang.
Penayangan eksklusif pada karya jurnalistik investigasi.
Massa berharap revisi Undang-Undang Penyiaran tidak disahkan oleh DPR karena berpotensi mengancam kemerdekaan pers.